Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Yaitu tentang perkuatan perlindungan konsumen kartu kredit.
Yang dilakukan oleh Bank Indonesia secara terus-menerus.
Dalam hal ini adalah.
Mengingatkan kembali kepada industri.
Untuk mengimplementasikan penggunaan PIN 6 digit.
Dan juga pembatasan kepemilikan kartu kredit.
Kami ingin memohon perkenan Pak Ronald Was.
Untuk memberikan paparan secara singkat.
Kemudian nanti bisa ditambahkan oleh Ibu Ida Nuryanti.
Selanjutnya kita nanti ada sesi tanya jawab.
Jadi Bank Indonesia mengingatkan seluruh penyelenggara.
Untuk memperhatikan implementasi personal identification number.
Atau PIN 6 digit.
Sebagai sarana verifikasi dan autentikasi.
Serta pembatasan kepemilikan kartu kredit.
Berdasarkan usia dan pendapatan.
Merupakan langkah Bank Indonesia.
Untuk memperkuat perlindungan bagi konsumen kartu kredit.
Melalui peningkatan keamanan kartu.
Serta penguatan manajemen risiko.
Kedua ketentuan ini harus sudah diterapkan.
Selambat-lambatnya tanggal 31 Desember.
Peningkatan perlindungan konsumen ini.
Telah dituangkan Bank Indonesia.
Yaitu dalam peraturan Bank Indonesia.
Serta surat edaran nomor 14 17 THSP.
Tentang penyelenggaraan alat pembayaran menggunakan kartu.
Wajib digunakan sebagai sarana.
Untuk transaksi kartu kredit.
Tidak boleh lagi menggunakan tanda tangan.
Sebagai sarana verifikasi dan autentikasi transaksi.
Kecuali untuk transaksi dengan kartu kredit.
Atau transaksi di negara lain.
Yang masih menerapkan verifikasi.
Dan autentikasi dengan tanda tangan.
Penggunaan PIN lebih aman.
Mengingat PIN adalah angka rahasia.
Yang hanya diketahui oleh pemiliknya.
Pengguna kartu tidak boleh memberitahu PIN-nya.
Selain itu, transaksi menggunakan PIN.
Dan transaksi dilakukan secara real time.
Pembatasan kepemilikan kartu kredit.
Dilakukan sebagai langkah manajemen risiko kredit.
Baik di sisi penerbit kartu kredit.
Kredit maupun pengguna kartu kredit.
Pembatasan kepemilikan kartu kredit.
Berusia minimum 21 tahun.
Berusia minimum 17 tahun.
Individu dengan pendapatan kurang dari 3 juta.

Kan memiliki kartu kredit.
Individu dengan pendapatan antara.
3 juta sampai dengan 10 juta rupiah.
Dari maksimal dua penerbit.
Dengan pembatasan total plafon kredit.
Dari seluruh kartu kredit yang dimilikinya.
Yaitu maksimal 3 kali.
Pendapatan yang bersangkutan setiap bulan.
Individu dengan pendapatan lebih dari 10 juta rupiah.
Tidak dibatasi kepemilikan kartu kreditnya.
Namun, mempertimbangkan analisis risiko.
Masing-masing penerbit kartu.
Yang dapat dijadikan pertimbangan penerbangan.
Pertimbangan penerbit kartu kredit.
Adalah pendapatan setelah dikurangi kewajiban.
Antara lain pajak dan pembayaran utang.
Atau kerap kita sebut dengan
Untuk pendapatan yang dimaksud.
Untuk implementasi ketentuan dimaksud.
Serta edukasinya kepada masyarakat.
Asosiasi Kartu Kredit Indonesia atau AKKI.
Yang mewakili seluruh penyelenggara kartu kredit.
Saya kira poin-poin tadi cukup jelas.
Namun bila ini Bu Ida barangkali ingin menambahkan.
Saat ini kita sudah melakukan.
Pencapaian dari penerapan tersebut.
Jadi di antara teman-teman, dan ini mungkin perlu disampaikan.
Bahwa bank sudah mulai mengirimkan PIN 6 digit.
Nanti sebagai pengganti tanda tangan.
Bank begitu mengirimkan PIN 6 digit.
Itu belum bisa digunakan secara efektif.
Simpan dengan baik karena itu nanti yang
Akan digunakan untuk transaksi sebagai pengganti tanda tangan.
Jadi beberapa bank sudah mulai mengirimkan.
Dan itulah bentuk dari.
Implementasi kesiapan dari yang sudah dilakukan oleh.
Demikian juga terkait dengan penyesuaian.
KKI atas nama perbankan juga sudah mulai menyampaikan.
Itu ya, kartu kredit lebih dari dua penerbit.
Di mana pendapatan mereka masih di antara ring 3 sampai 10 juta.
Jadi ini juga sudah mulai berjalan.
Mungkin masyarakat akan sedikit.
Bertanya kenapa dia disuruh memilih.
Nah, ini memang ketentuan Bank Indonesia.
Dia tidak memiliki kartu kredit.
Dengan plafon yang melebihi ketentuan.
Mungkin dari saya cukup itu, Pak Tirta, nanti bisa dieksplor dalam tanya.
Di sini saya hanya menyampaikan kalau industri sangat
Apabila kalau dilihat kok baru sekarang baru.
Baru ada pembicaraan ini, sebenarnya kita itu bicara dengan Bank Indonesia itu sudah sejak lama.
Pelaksanaan itu sudah dilakukan dan memang saat ini dilakukan dengan jauh lebih intens.
Tanggal 1 Januari 2015 nanti.
Mengenai pembatasan kepemilikan jumlah kartu.
Penggunaan PIN untuk transaksi kartu kredit.
Bisa dilaksanakan dengan baik.
Itu saja, nanti mungkin kalau ini dari tanya jawab.
Lebih. Sekarang kita bisa memasuki sesi tanya jawab.
Kalau sekarang misalnya Anda transaksi internet.
Setelah itu selesai, tanda tangan pun tidak ditanya.
Sudah ada beberapa bank, karena saya juga sering.
Mereka bentuk ininya ada yang lain, misalnya mereka kirim konfirmasi.
Dia kirim kode misalnya dari.
Ke handphone kita dan kita masukkan.
Itu sebutannya sebenarnya CVV atau
Dilakukan atau dibuat sebelumnya.
Itu memang gunanya adalah untuk menjaga keamanan.
CVV itu dulunya dibuat di situ.
Itu adalah untuk menjaga keamanan dalam melakukan transaksi, khususnya transaksi.
Ada dua hal yang kita ingat ya. Jadi kalau dalam transaksi itu ada yang istilahnya.
Kalau kita transaksi di internet.
Itu kan ada yang what do you have-nya atau apa yang saya punya aja lah nomor kartunya.
What do you know adalah nomor CVV-nya karena